Sebuah pesawat latih TNI AU jenis Grob tergelincir di runway 26 Bandara Adi Sumarmo, Solo, Jawa Tengah.
Kamis pagi sekitar pukul 8 lewat 50 menit waktu Indonesia Barat.
Pesawat hanya rusak ringan dan penerbang tidak terluka.
Akibat kejadian ini, sejumlah keberangkatan mengalami penundaan.
Seperti penerbangan Citilink tujuan Jakarta Halim Perdana Kusuma dan Garuda Indonesia tujuan Jeddah.
Sedangkan pesawat Lion Air JT536 dari Jakarta tujuan Solo sempat kembali ke Cengkareng.
Dan Lion Air JT541 dialihkan ke Bandara Ahmad Yani, Semarang.
Namun pada pukul 10 waktu Indonesia Barat, Bandara Adi Sumarmo kembali dibuka.
Hingga Rabu siang penerbangan kembali normal.